Sidang Umum PBB ke-77 akan dibuka 13 September 2022 di New York, Amerika Serikat.
Presiden Joko Widodo dijadwalkan tidak hadir secara langsung dan akan diwakili Menteri Luar Negeri Republik Indonesia Retno Marsudi.
Direktur Jenderal Kerjasama Multilateral Kementerian Luar Negeri Tri Tharyat Senin pagi menyatakan,
Presiden Joko Widodo dijadwalkan hadir secara daring pada sidang umum PBB.
77. Adapun
Menteri Luar Negeri Retno Marsudi akan menyampaikan pidato secara langsung di sidang umum PBB mewakili Indonesia.
Pada sidang Majelis Umum PBB tahun ini, Presiden Joko Widodo akan menerima penghargaan Global Citizen Award 2020.
Menteri Luar Negeri Retno Marsudi secara resmi akan menerima penghargaan tersebut atas nama Presiden Republik Indonesia.
Sudah diatur secara teknis bahwa Bapak Presiden akan menyampaikan video pesan-pesan beliau.
Dan secara resmi Ibu Menteri Luar Negeri akan menerima penghargaan tersebut atas nama Bapak Presiden.
Pertama tentunya peran dan kontribusi Bapak Presiden dalam konteks presidensi G20.
Yang kedua, kontribusi nyata beliau dalam isu-isu ketahanan pangan dan energi.
Dan ketiga, bagaimana kontribusi beliau secara nyata.
Taryat menambahkan, Indonesia akan membawa misi.
Presidensi G20 di sidang umum PBB mendatang, yaitu digital ekonomi, arsitektur kesehatan global, dan transisi energi.
Lebih lanjut tentang transisi energi, Direktur Perdagangan Perindustrian Komoditas dan Kekayaan Intelektual mengungkapkan.
Isu transisi energi akan dibahas pada pembahasan jangka pendek dan panjang dan dampak ke kelompok rentan.
Short term misalnya situasi krisis itu berdampak pada kelompok rentan secara ekonomi ya.
Bahkan di negara maju kan juga ada juga.
Apalagi di negara berkembang.
Nah, adalah bagaimana memberikan bantuan atau bantalan ya yang targeted gitu loh.
Jadi ada juga mengenai tata kelolanya juga.
Lalu kalau terkait dengan short term atau long term, misalnya soal energi ya.
Adalah bagaimana mengembangkan energi yang bukan berasal dari fosil.
Sidang Majelis Umum PBB tahun ini merupakan sidang pertama yang dilaksanakan secara langsung 100%.
Setelah selama 2 tahun sebelumnya dilaksanakan secara daring.
Vina Nabilah, Yoga Aris Pratama, Jakarta.